Persiapan pelaksanaan reuni Akbar 212 di Monumen Nasional sudah dilakukan.
Rencananya ini hajatan besar akan dilaksanakan pada hari Sabtu 2 Desember esok.
Rencana aksi tersebut mendapat tanggapan serius dari Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno yang menegaskan kegiatan reuni Akbar 212 tidak boleh mengandung.
Perpecahan antar umat beragama atau syarat dengan isu politis.
Setelah menggelar Kongres Alumni 212 di Wisma PHI Jakarta Timur pada Kamis 30 November 2017.
Para peserta gerakan aksi bela Islam pada 2 Desember 2016 sepakat menggelar acara reuni alumni 212.
Hajatan besar ini akan dilangsungkan di Monumen Nasional pada Sabtu 2 Desember 2020.
Peserta aksi mengaku telah mendapat izin dari Gubernur DKI.
anies baswati dan penyelamat

Untuk menggelar kegiatan reuni alumni 212 di kawasan Monas.
Meski demikian, Kapolri Jenderal Tito Karnavian sempat mengatakan.
Reuni yang diprakarsai oleh Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI dan Forum Umat Islam ini.
Untuk mengawal proses hukum mantan Gubernur DKI Jakarta sarat dengan isu politis.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan,
Acara itu akan berjalan damai dan tidak akan memecah belah bangsa ataupun mengandung unsur politis.
Jadi apa pun kegiatannya demi untuk mempersatukan warga.
Demi untuk mengagungkan tentunya kebinekaan kita, kita harus patut dukung.
Dan masyarakat Jakarta sekarang sudah alhamdulillah bersatu.
Tapi kalau misalnya konsepnya besok adalah konsep maulid dan berzikir.
Dan mempersatukan warga, ya tentunya saya tunggu arahan dari Pak Gubernur.
Namun sebagai langkah antisipasi, pihak kepolisian.
Daerah Metro Jaya telah menyiapkan personil untuk mengamankan aksi reuni akbar pada Sabtu besok.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyebut,
Pihak Polda akan mengamankan jalannya reuni dan tetap menjaga kenyamanan masyarakat pengguna jalan.
Semuanya kita rancangkan mulai dari titik kumpul, ya, ada di masjid.
Kemudian ada di perjalanan yang menuju ke Monas, semua anggota sudah kita siapkan.
Kemudian juga nanti akan kita lakukan rekayasa lalu lintas sesuai dengan situasi di lapangan.
Rencananya, aksi ini akan dimulai dengan salat subuh berjamaah di kawasan Monas.
Dan berakhir pada saat zuhur.